Buat apa mereka dilahirkan?
Sepertinya tidak berguna.
Seperti biola tak berdawai.
Sejak pertama kali terlibat dalam produksi film Biola Tak Berdawai pada tahun 2002.
Joko Anwar tidak henti-hentinya menjadi buah bibir dalam dunia perfilman Indonesia. Dalam hidup saya dulu. Nggak mungkin dia mau isi batin saya.
Tidak hanya memanjakan penonton dengan visualnya yang indah.
Joko pun selalu menyisipkan pesan moral di setiap film yang ia buat.
Sehingga Anda akan diajak berpikir usai menonton karya-karyanya.
Berbicara mengenai Joko Anwar tentu tidak akan lepas dari segudang prestasi yang ia pernah torehkan.
Film Janji Joni yang merupakan film pertama yang ia sutradarai pada tahun 2005.
Berhasil mendapatkan penghargaan film terbaik pada MTV Indonesia Movie Awards.
Sorotan itu terus ia dapatkan hingga film Pengabdi Setan.
Yang berhasil menyabet 7 piala FFI dan berhasil ditayangkan di 8 negara.
Joko pun pernah mendapatkan beberapa penghargaan.
Seperti dalam film Kala yang disebut sebagai film Noir pertama di Indonesia.
Selain mendapatkan tiga Piala Citra,
Film ini berhasil mendapatkan beberapa penghargaan di festival internasional.
Termasuk Jury Prize dalam New York Asian Film Festival.
Lalu ada juga Pintu Terlarang.
yang berhasil mendapatkan piala yang terbaik pada tahun dua ribu lima
Seakan tidak ingin berhenti memberi kejutan.
Joko Anwar kini memiliki proyek agresif bersama Jagat Sinema Bumi Langit.
Untuk menciptakan seri pahlawan super yang ditampilkan pada layar lebar.
Seri pertama dari proyek ini sudah rilis pada Agustus.
2019 dengan film.
Yang diberi judul Gundala.
Rakyat tidak sebodoh yang Anda kira.
Rahasia.
Insight with Desi Anwar kali ini kita akan berjumpa dengan seseorang yang bukan adik saya, tapi namanya mirip-mirip ya.
Sama, bukan mirip lagi.
Dia saat ini sedang semakin populer ya, khususnya di dunia perfilman sebagai seorang sutradara.
Tapi juga dia adalah seorang penulis, aktor juga.
Pokoknya macam-macam yang berkaitan dengan perfilman Indonesia.
Dan yang membuat perfilman Indonesia itu semakin seru, semakin kondang, ya, semakin dikenal oleh dunia internasional.
Karena kualitasnya juga sudah go internasional dan yang lebih penting lagi menyajikan hiburan ya, entertainment yang diminati oleh anak-anak zaman sekarang.
Nah, ini sangat penting karena pada akhirnya apakah artinya ya membuat sesuatu karya kalau tidak
Diminati, tidak banyak kesempatan orang untuk menontonnya.
Kecuali Joko Anwar, adik saya.
Kita sama-sama ada Anwar.
Nah, Joko Anwar ini ya saya sudah kenal lumayan cukup lama.
Dan sudah mengikuti kiprahnya sejak beliau ini masih menjadi seorang wartawan di The Jakarta Post.
Itu zaman saya pernah mewawancara.
Waktu itu setelah filmnya yang juga sangat terkenal, Janji Joni.
Film pertama saya.
Film pertama dan sudah luar biasa di situ kelihatan ya talentnya, bakatnya untuk menjadi seorang sutradara.
Dan setelah itu juga banyak sekali karyanya, termasuk salah satu favorit saya itu adalah A Copy of My Mind.
Dan juga baru-baru ini tentu saja Pengabdi Setan, ada Gundala, dan yang terakhir Perempuan.
Perempuan Tanah.
Jahanam yang terus terang saya belum nonton.
Nah, Joko, ini kayaknya semakin lama berkecimpung di dunia perfilman, semakin produktif, semakin banyak energi, semakin banyak kreasi.
What's happening with you akhir-akhir ini? Apa yang ada ya? What's
Happening, makin sibuk tentunya.
Karena saya berpikir dulu tuh saya berpikir bikin film tuh harus apa namanya?
Tapi sekarang saya percaya bahwa bikin film itu kalau kita ingin mengatakan sesuatu tapi tidak ada yang mendengar, itu kayak sesuatu yang sia-sia.
Jadi sekarang saya.
Jadi sekarang saya membuat film tetap ingin mengatakan sesuatu, tapi saya bungkus dalam kemasan yang lebih aksesibel buat orang banyak sehingga mereka bisa menikmati.
Seperti yang dibilang tadi, kita membuat entertainment tentunya.
Tapi entertainment yang bukan saja suatu escapism, tapi juga sesuatu yang bisa dibawa pulang karena ada perenungan dari situ.
Sama halnya kayak Perempuan Tanah Jahanam adalah sebuah film horor yang populis tentunya ditonton sama orang, orang bisa menikmati.
Dan dari komentar orang-orang yang nonton, mereka katanya menikmati perjalanan cerita, karakter.
Tapi ketika mereka pulang seperti ada yang nyangkut.
Itu ada satu perenungan yang mereka bisa bahas dan diskusikan bersama rekan atau keluarga dan bisa menjadi sesuatu yang reflektif ya menurut saya.
Ini menarik ya, karena kan ada ya, kalau genre ya orang horor atau drama.
Karya film yang dibuat Joko itu pasti ada elemen it's art.
Kira-kira stereotype kita, tapi ada sesuatu yang lain ya.
Art is still the sesuatu yang membungkus ya film.
Harus, karena menurut saya gini, film itu adalah suatu tools untuk berekspresi oleh filmmaker dan ada dua hal yang bisa digunakan untuk mengekspresikan apa pun yang ingin diekspresikan atau apa pun yang ingin dikatakan.
yang pertama adalah
Sesuatu yang bisa dipelajari di sekolah seperti sinematografi, directing, tapi ada juga namanya estetika.
Dan estetika ini adalah sesuatu yang kita bawa dari kita kecil.
Jadi estetika menurut saya adalah hasil penjumlahan dari hal-hal yang kita alami dari kita lahir, yang kita lalui, dan respon kita terhadap apa yang terjadi ke kita.
Bagian dari your signature ya. Betul, estetika.
Estetika, taste dan sebagainya.
Dan ini adalah arts.
Jadi film itu gabungan antara technicalities dan seni, mau nggak mau.
Tapi tetap karena film ini adalah sesuatu produk yang dibuat dengan uang yang tidak sedikit.
Jadi harus bisa memiliki nilai bisnis yang baik juga.
Jadi bisa balik modal sehingga orang bisa membuat film lagi setelah membuat film yang satu ini.
Jadi nggak bisa di-deny bahwa film itu adalah seni.
Dan saya lihat juga semakin ke sini itu dari segi ongkosnya, sophisticationnya, dan itu semakin.
Semakin mahal bukan saja karena
Apalagi dibanding dengan film-film awalnya yang Joko tangani ya, kalau dari segi budgetnya.
Kalau dari segi budget, film-film saya masih di bawah film-film yang dibuat oleh teman-teman filmmaker yang lain kalau menurut saya.
Tapi berusaha untuk lebih efisien membuat film di Indonesia karena pasar film Indonesia itu mainly masih orang Indonesia saja.
Kalau misalnya orang Hollywood mereka bisa bikin film dengan budget yang luar biasa karena memang pasarnya seluruh dunia, bukan cuma Amerika.
Dan nanti ada macam-macam rights-nya.
Di Indonesia tayang di bioskop, terus tayang di OTT seperti Netflix, iFlix, Hook dan sebagainya. Besok-besoknya udah ada bajakannya karena direkam sama orang gitu. Jadi.
Tapi memang film sih menurut saya semakin lama semakin mahal.
Bukan hanya karena teknologi yang dibutuhkan untuk membuat film lebih mahal, tapi juga memang semakin lama kesejahteraan para kru dan pemain juga harus diperhatikan.
Jadi bayaran untuk para kru dan pemain kalau misalnya 10 tahun yang lalu bisa harga pertemanan gitu, sekarang udah nggak bisa karena kita memang mau sejahtera bersama.
Bukan cuma pemilik modal dan pemilik.
Company yang sukses kalau filmnya berhasil, tapi juga kru dan pemain juga harus bisa merasakan.
Iya, apalagi kalau you pay peanuts, you get monkeys juga kan.
Kita bisa lebih mendapatkan orang orang yang profesional.
Ini kan dari perjalanan Joko itu sendiri ya.
Saya lihat kan semakin dari dulu saya lihat ada sesuatu yang dark ya, kecuali mungkin Janji Joni lebih romantis ya.
Ini juga merefleksikan dari.
Development atau evolusi dari seorang sutradara dengan pengalamannya atau taste-nya itu sendiri, tapi juga membaca kira-kira apa yang diinginkan dan ada yang di sesuatu yang masih bisa di capture gitu.
Kalau saya bilang film-film saya itu sampai sekarang itu masih reaksi saya terhadap hal-hal yang terjadi di sekeliling saya.
Lingkungan yang kecil seperti pertemanan atau keluarga, yang lebih besar lagi mungkin kota.
Lebih besar lagi mungkin negara gitu.
Dan apa pun genre-nya selalu merupakan reaksi-reaksi dari apa yang saya lihat secara politis dan sosial gitu.
Kalau kita lihat misalnya A Copy of My Mind, ya obviously itu adalah reaksi saya terhadap apa yang saya lihat.
Bahwa sekarang rakyat sudah menjadi alat dan selalu menjadi korban atas pertarungan politis di tingkat yang bukan.
Level masyarakat gitu. Tapi in the end pasti Ryan menjadi Jadi
Social commentary ya. Tapi itu penting.
Social commentary, menurut saya itu awalnya itu bukan social commentary tapi kayak reaksi karena saya sebagai rakyat saya merasakan itu gitu.
Bahkan film saya yang pertama kayak Janji Joni itu aja adalah reaksi sosial saya ketika saya lihat teman-teman saya lulus dari kuliah, mereka hanya memilih pekerjaan yang mereka anggap paling menguntungkan secara ekonomi gitu.
Tanpa mereka melihat pekerjaan mereka itu.
Mereka suka apa tidak dan mereka bisa berkontribusi kepada kemanusiaan atau lebih lebih besar atau tidak gitu.
Kemudian kayak film saya Pengabdi Setan.
Walaupun itu film horror yang seemingly very very ringan ya, tapi ada beberapa hal yang saya selipkan di situ.
Contohnya ketika orang tidak lagi menggunakan logika dan nalar, tapi hanya percaya kepada pihak-pihak yang mereka anggap figur yang bisa diteladani apa pun itu gitu.
Itu yang saya infuse ke dalam Pengabdi Setan.
Kalau Gundala obvious itu adalah cerminan dari Indonesia saat ini, bahwa wakil rakyat tidak memikirkan rakyat dan sebagainya.
Dan Perempuan Tanah Jahanam juga social commentary juga.
Dan ini adalah sebuah tema yang selalu berulang di film-film saya.
Beberapa di antaranya Pintu Terlarang.
Dan saya ingat itu pintu terlarang itu.
Dan Perempuan Tanah Jahanam.
Ini adalah sebuah reaksi saya atas masyarakat yang merasa bahwa memiliki anak ini adalah sebuah norma yang harus diikutin tanpa kita berpikir konsekuensinya.
Karena di masyarakat, apalagi masyarakat negara berkembang, masih sangat berpikir bahwa orang harus punya anak karena itu norma yang harus diikuti.
Tapi apakah orang yang memiliki anak
Punya plan yang cukup kuat atau tidak untuk bagaimana membesarkan anak ini menjadi manusia yang bahagia.
Yang dekat ke tidak mungkin sebenarnya.
Karena dunia ini adalah sebuah tempat yang tidak kondusif buat seorang manusia tumbuh dan berkembang.
Jadi sebenarnya banyak sekali layer yang bisa dilihat sebagai suatu film yang mungkin dark atau horror.
Tapi di bawah layer-layer itu ternyata ada sesuatu, yaitu reaksinya seorang Joko Anwar.
Yang melihat dunianya itu seperti apa.
Saya lahir dan besar di sebuah tempat yang sangat tidak kondusif.
Keluarga, as much as love them juga is not very conducive karena memang lingkungannya tidak kondusif.
Jadi bahkan ketika saya kecil, remaja, umur 14-15 tahun, saya tidak punya teman sama sekali.
Karena teman-teman saya either masuk penjara atau menikah karena menghamili atau dihamili.

jadi saya tidak pernah melihat teman teman saya yang berpengalaman

Kita ini karena yang namanya karya Joko Anwar itu sekarang populer lah istilahnya.
Harus, dan orang sangat sangat terhibur ya, merasa bahwa wow, this is, dan ikut bangga juga.
Karena film-film Joko juga sering mendapatkan pengakuan ya dari dunia internasional.
Dan sudah diterjemahkan juga ke dalam beberapa bahasa asing ya.
Tapi saya ingin justru sekarang a copy of your mind.
Ini apa yang ada di kepala seorang Joko Anwar sehingga sampai bisa melahirkan sesuatu yang bagi saya sendiri itu sangat sangat menghibur.
Tapi juga membuat saya berpikir dan ikut bangga.
Bukan karena namanya sama, karena saya selama ini juga mengikuti karir Anda.
Coba dari mengumpulkan ya tadi sebutkan.
Emosi itu ada referensinya, karakter itu ada referensinya, mungkin alur cerita juga ada referensinya.
Kita tidak bisa membuat sesuatu dari kehampaan.
Berarti ini kan ada yang dibaca, ada yang ditonton, ada yang dicermati.
Pengaruh-pengaruh yang selama ini.
Karena saya lihat Anda sekarang sangat dewasa lah dalam membuat satu karya itu.
Bukan saja kontennya, tapi dari segi bisnisnya, marketingnya, promosinya, dan lain sebagainya itu.
Let's share with us a little bit.
Apa yang direferensi seorang Joko Anwar di lemari-lemari yang di mana bisa diambil hari ini?
Lemari-lemari saya itu lebih banyak saya dapat dari, kebetulan saya sangat beruntung karena masa kecil saya sangat colorful.
Colorful. It's
Merah, kuning, biru.
Merah, kuning, biru dan.
Sebagai anak, saya lahir dan besar di sebuah tempat yang sangat tidak kondusif.
Keluarga, as much as love them juga is not very conducive karena memang lingkungannya tidak kondusif.
Jadi bahkan ketika saya kecil, remaja, umur 14-15 tahun, saya tidak punya teman sama sekali.
Karena teman-teman saya either masuk penjara atau menikah karena menghamili atau dihamili.
To live. Itu.
Di pinggiran kota Medan.
Dan saya mendapatkan pelajaran tentang hidup itu dari film-film yang saya tonton.
Saya memiliki kemampuan untuk menarik nilai dari film.
Itu sejak saya kecil.
Dari umur saya 5 tahun saya berjalan ke bioskop, namanya Remaja Teater pada waktu itu.
Kalau saya punya uang, saya masuk.

Dan.
Terlalu sering saya tidak punya uang, jadi menonton dari ventilasi karena zaman dulu nggak ada air conditioner, cuma pakai kipas angin.
Dari film yang saya tonton, ini adalah suatu bioskop yang kelas bawah ya.
Memutar film-film horor, kungfu dan sebagainya.
Tapi saya punya kemampuan untuk mengambil nilai.
Hubungan antara karakter, apakah itu orang tua dan anak, persahabatan, guru dan anak, dan sebagainya.
Saya bisa mengambil nilai dari situ.
Setelah saya dewasa, film-film yang saya tonton ini adalah sekolah hidup buat saya.
Tapi were you happy?
As a kid, when I look back, I am happy now.
But when I was a kid, I don't think I was happy at all.
Dan menonton film horor dan lain sebagainya yang dialami itu it makes you happy, it made you happy.
Atau apa?
Yeah, yes, that's true. Mungkin that's di situ kebahagiaannya ditemukan. Exactly. Jadi ketika saya
Nonton film kungfu horor yang saya tonton itu, ketika itu saya merasa senang.
Saya merasa senang karena yang paling gampang bisa melupakan kehidupan yang dialami yang tidak begitu menyenangkan.
Dan ada pembanding bahwa di luar sana itu ada sesuatu yang lebih bisa menyenangkan ketimbang apa yang kita punya pada saat itu gitu.
Jadi mungkin di alam bawah sadar saya ingin membuat film sejak kecil itu.
Ingin membuat sesuatu yang membuat diri saya sendiri senang.
Dan membuat orang lain senang seperti sebagaimana halnya film dulu membuat saya merasa aman ketika menonton film.
Nah, edukasi itu sendiri mulai kapan?
Karena tadi kan Joko mengatakan ini ada bagian yang teknis.
Yang mau tidak mau harus mendapatkan pendidikan ya.
Tidak bisa membuat film tanpa paling tidak paham ya dari segi technicality dan lain sebagainya.
Termasuk sebagai seorang sutradara kan, bagaimana mendirect dan lain sebagainya.
Satu sisi lain ya.
Konten itu kan it's king ya sebenarnya.
Nah, edukasi ini mulainya dari mana, bagaimana, dan apa?
Edukasi secara teknis, saya sama sekali tidak pernah belajar film secara teknis, secara formal ya.
Apakah itu sekolah film?
Dulu ketika lulus SMA saya pengen masuk sekolah film.
Pada waktu itu cuma ada satu sekolah film di Jakarta.
Dan setelah dihitung-hitung ternyata orang tua saya tidak mampu membiayai.
Karena terlalu mahal.
Akhirnya saya mencari tahu bahwa di ITB itu katanya ada unit kegiatan mahasiswa di mana kita bisa belajar megang kamera.
Cara mengoperasikan kamera dan bikin film.
Saya masuk ITB mengambil jurusan Aeronautical and Aerospace Engineering.
Itu karena di ITB itu ada unit kegiatan mahasiswa di mana kita bisa belajar film.
Tapi ketika saya masuk ITB kebetulan tidak diterima di unit kegiatan mahasiswa tersebut.
Akhirnya saya memutuskan untuk lulus cepat-cepatnya.
Dan langsung apply, melamar ke banyak sekali production houses di Jakarta.
Setelah saya lulus dari ITB, saya melamar di banyak PH-PH di Jakarta.
Nggak ada yang menerima karena memang latar belakangnya tidak ada.
Seni apalagi film.
Gitu. Ya, apalagi di Indonesia saat itu juga kan dunia perfilman kurang kurang banyak. juga belum banyak. Betul. Jadi saya memutuskan.
Saya belajar film dari menonton film.

menonton film bisa dibuat sebagai sarana untuk membuat film
Tapi saya berpikir apa yang harus saya lakukan sehingga saya belajar filmnya lebih intens gitu.
Dan ketika saya jadi wartawan pada waktu itu di Jakarta Post.
Saya propose ke editor saya untuk menjadi seorang kritikus film buat Jakarta Post.
Dan akhirnya saya jadi kritikus selama 5 tahun untuk surat kabar Jakarta Post.
Dan itu semua edukasi yang bagus.
Itu sebuah edukasi sangat bagus karena saya bukan hanya menonton film sebagai kacamata awam.
Tapi memberikan assessment kepada sebuah film.
What works and what doesn't work gitu.
Jadi yang nggak works, saya mencoba ketika saya jadi filmmaker.
Mencoba untuk tidak mengulangi kesalahan yang sama yang pernah dilakukan oleh filmmaker-filmmaker lain.
Film-film yang ditonton sebagai referensi.
Karena seperti kita ketahui pada zaman zaman 90-an apalagi awal 2000-an kan susah film Indonesia.
Dan film Indonesia kan tidak terlalu banyak kan.
Jadi film-film apa yang bisa dikatakan menjadi cetakan lah ini.
Ini kalau saya ingin menjadi seorang sutradara, ingin memproduksi film seperti ini.
Betul sekali, karena ketika kita kecil dulu susah mengakses film ya.
Zaman sekarang orang dengan gampang menonton film dari mana saja, dari negara apa saja.
Oleh filmmaker apa saja, genre apa saja, dengan secara gampang, legal atau illegal gitu.
Zaman dulu ya memang nggak ada.
Kalau mau nonton film ya either kita ke bioskop nonton, yang title sih juga sangat terbatas.
Atau kita menunggu film cerita akhir pekan yang nggak jelas juga biasanya gitu.
Reference dari film-film yang saya tonton yang paling banyak sejak kecil sampai saya SMA.
Ya tentunya film-film Indonesia kebanyakan.
Film Indonesia horor tahun 80-an, film drama Indonesia.
Termasuk Pengabdi.
Setan. Pengabdi Setan. Saya juga nonton film-film drama.
Tapi yang paling fascinating buat saya adalah film horor.
Karena film horor adalah genre yang paling jujur kan.
Kalau kita ngomongin film drama,
Tapi kan nggak gampang sebenarnya membuat orang takut itu.
Tapi what I'm trying to say, it's perasaan takut itu primal. It's
Semua orang memiliki dan cetakannya sama gitu.
Walaupun kadarnya mungkin berbeda, level of tolerance untuk sesuatu yang menakutkan.
Tapi jujur karena dibuat.
Film horor dibuat hanya untuk memberikan kesan takut gitu. Jadi.
Makanya dulu waktu kecil saya sangat suka film horor mungkin gara-gara itu.
Ketika kita mencoba untuk mengatakan di Gundala orang-orang Indonesia semakin lama.
Semakin kepingin jadi moralis sehingga merusak sendi-sendi bangsa.
Banyak yang nangkep setengahnya.
Banyak yang berpikir kok filmnya moralis gitu.
Mana ada serum amoral.
Ya memang tidak ada karena memang itu adalah poinnya.
Gundala sebenarnya ini satu genre juga yang baru, cukup baru ya bagi Indonesia.
Superhero. Marvel atau DC?
Oh, saya secara pribadi.
Saya lebih suka ke.
Komik dan film superhero yang banyak comic wisdomnya gitu.
Jadi dialog-dialog yang ada comic wisdomnya itu.
Comic book wisdom itu saya suka.
DC dong, lebih banyak. Yes. Iya.
Marvel is fun, tapi kadang-kadang kalau melihat superhero itu kayak
Kalau ada line atau dialog yang
It's not real deep. Jadi nggak terlalu black and white, tapi ada shades of gray-nya.
Seperti kayak the joker type yang banyak ini.
Oke, genre ini di Indonesia dan kalau kita lihat dari jumlah penonton.
Saya sendiri sudah menonton.
Dan apalagi ini diambil dari apa yang kita miliki.
Dan di sini juga melibatkan pihak-pihak yang mungkin selama ini.
Ya, ada external parties yang bisa membantu dari segi.
Budgeting, funding, promotion dan lain sebagainya.
Xin bạn
Kita ingin membuat jagat sinema Bumi Langit.
Yang artinya beberapa film yang dalam satu rangkaian cerita yang sama gitu ya.
Pertama karena Indonesia itu punya banyak sekali kekayaan komik dari tahun 50-an sampai sekarang.
Bumi Langit sendiri memiliki lebih dari 1.100 karakter.
Beberapa di antaranya adalah comic book superhero characters yang sangat terkenal gitu.
Dan pertama kita ingin melestarikan ini sehingga anak-anak muda yang tidak tahu Gundala komiknya.
Godam, mereka ingin kembali mencari, eh, zaman dulu kita punya.
Karena yang namanya komik, yang namanya film Indonesia, archive-nya itu tidak begitu bagus gitu.
Kalau di Amerika misalnya.
Karya komik, film dari tahun berapapun ada pengarsipan, di remaster sehingga generasi baru bisa mengakses.
Kalau kita kan belum punya sistem seperti itu.
Karena kita masih mikir yang lebih primal, primary kayak beras, sembako, sembako. Tapi Jabatan.
Itu very very primary buat beberapa orang.
Tapi kita harus mulai karena ini adalah budaya.
Dan bangsa yang berbudaya akan menjadi bangsa.
Yang akan memimpin di masa depan gitu.
Jadi harus kita buat ini lestari dan anak-anak muda ingin tahu apa yang kita punya.
Kalau menurut saya pribadi, ini adalah satu suara yang punya kekuatan yang besar juga.
Jadi kenapa kayak Gundala tidak dibuat hanya sekedar yang happy-happy tentang superhero.
Menghadapi villain dengan special effect yang kece, kelar.
Enggak, tapi ini tanggung jawab saya sebagai seorang pembuat film di Indonesia.
Yang diberikan ke tangan saya suara yang sangat besar.
Mau diapain gitu.
Kalau tadi Kak Desi nanya.
Kalau tadi Desi nanya.
Ini mau diapain?
Selain kita mau jadikan apa yang tadi saya bilang.
Mau sebagai alat untuk melestarikan apa yang kita punya dan sebagainya.
Tapi juga sesuatu yang bisa berkontribusi kepada society.
Karena saya percaya kita mau nggak mau hidup dalam sebuah negara kan.
Apa pun profesi kita gitu.
Saya percaya bahwa jika seseorang mau menjadi seorang warga negara yang fungsional,
As opposed to menjadi beban bagi sebuah negara.
Kita harus melakukan tiga hal.
Yang pertama, kita harus excellent di bidang kita apa pun itu.
Apakah kita seorang jurnalis?
Apa kita seorang film critic?
Apakah kita seorang filmmaker?
Dan sebagainya, guru, dokter, semuanya.
Yang kedua, kita harus berkontribusi kepada society.
As simple as buang sampah pada tempatnya misalnya.
Atau yang paling gampang, kalau misalnya kita punya skill.
Kita bisa share skill kita kayak membutuhkan.
Karena lembaga pendidikan masih kurang.
misalnya kalau misalnya saya punya kemampuan untuk nulis skenario dan directing
misalnya kalau misalnya saya punya kemampuan untuk nulis skenario dan directing
Saya bisa memberikan workshop secara gratis kepada orang lain misalnya.
Yang ketiga, dan ini bukan urutan kepentingan.
Adalah peduli secara aktif bagaimana unit ini pemerintahan dijalankan.
Apakah itu dari kota, provinsi, dan negara.
Kita harus secara aktif peduli, menyuarakan dan segala macam.
Jadi apa pun yang kita lakukan.
Termasuk saya bikin film, termasuk saya bikin film Gundala.
Perempuan Tanah Jahanam dan sebagainya.
Tetap dalam rangka menjadi warga negara yang fungsional ini.

Efek karena film ini termasuk populer ya.
Dengan jumlah penonton yang lumayan kalau untuk film Indonesia itu lumayan besar.
Apa yang terlihat? Feedbacknya apa?
Apakah ini juga sudah kini mulai merasuki lah istilahnya bawah sadar anak-anak zaman now?
Yang karena disuguhi itu.
Ada sesuatu yang berubah di diri mereka.
Atau ekspektasi yang berubah.
Atau something that is shifting.
Karena saya lihat ini kan cukup ambisius lah istilahnya.
Kalau ada tiga kriteria itu.
Efeknya mungkin tidak instan.
Walaupun kalau kita lihat.
Misalnya kemarin ketika demo di DPR.
Anak-anak muda menggunakan lines atau quotes dari dialog film Gundala gitu.
Untuk menyuarakan apa yang ingin mereka suarakan.
Karena dalam film Gundala itu.
Perwakilan rakyat ada seseorang yang saya manifestasikan.
Dalam satu manusia namanya Pengkor.
Dan Pengkor ini adalah seseorang yang sangat mempengaruhi kebutuhan eh.
Sangat mempengaruhi keputusan oleh para legislator dan atau wakil rakyat.
Dan walaupun sebenarnya dalam dunia nyata bukan satu orang.
Tapi ini kan ada disforces yang membuat wakil rakyat tidak bekerja untuk rakyat.
Tapi untuk either untuk diri mereka sendiri atau untuk orang lain.
Supaya bisa memperkaya diri mereka.
Jadi ya setidaknya.
Walaupun mereka sudah sadar, tentunya sebelum ada film Gundala.
Tapi ini ada sesuatu yang mengkonfirmasi bahwa it is really happening.
Karena memang setting dari film Gundala kita buat ya Indonesian contemporary sekarang gitu yang.
Elemen-elemennya mereka bisa lihat memang Indonesia sekarang.
Dan ada beberapa analogi ataupun metafor yang dipersonifikasikan di film Gundala dalam satu karakter.
Kira-kira ditangkap atau tidak pesan?
Ini di masyarakat.
Oleh sebagian masyarakat.
Termasuk yang diberikan pesannya itu yaitu wakil rakyat dan kawan Pengkor dan kawan-kawan.
Sebagian besar nangkep.
Cuman ternyata ketika saya membuat film Gundala.
Kita sedikit overestimasi kepada masyarakat in general.
Karena banyak yang nangkep, tapi ada juga yang malah merasa sebaliknya.
Jadi yang kita jadi.
Apa sih gitu? Atau?
Yang kita jadikan satir.
Itu justru malah itu yang mereka tangkap.
Jadi ketika kita mencoba untuk mengatakan di Gundala.
Orang-orang Indonesia semakin lama semakin kepingin jadi moralis.
Sehingga merusak sendi-sendi bangsa.
Banyak yang nangkep setengahnya.
Banyak yang berpikir kok filmnya moralis gitu.
Mana ada serum amoral?
Ya memang tidak ada karena memang itu adalah poinnya.
Nah, ini mungkin ya ke depan akan seperti ini. Ada.
Tapi akan ada karena saya lihat.
Walaupun ya genre-nya horror.
Tapi sebenarnya kan itu bukan hanya horror atau drama atau superhero.
Nah, politik ya, masalah sosial dan lain sebagainya.
Selama ini Anda merasa efektif untuk menyampaikan pesan pesan?
Karena pasti ada yang ingin.
Apakah itu di bawah sadar atau pengaruh yang ingin membuat orang itu membuka mata kita.
Ini loh yang terjadi di sekitarnya.
Saya berkali-kali dibukakan mata oleh film yang saya tonton.
Dan saya ingin dan percaya bahwa setidaknya ada beberapa yang ketika menonton film-film yang saya buat.
Bisa dijadikan at least kayak katalis untuk berpikir gitu.
Mungkin bukan sesuatu yang bisa merubah secara langsung.
Karena mungkin film-film saya belum se-powerful itu.
Tapi setidaknya ada sesuatu dalam film saya menjadi katalis untuk dijadikan bahan diskusi.
Atau berpikir sendiri dalam sistem gitu, dalam sistem kita sendiri.
Tapi Joko happy dengan reaksi dari penonton, khususnya dari anak-anak muda.
Bahwa oke, pesan saya ini sampai, kelihatannya mereka paham, mereka mengerti.
Peningkatan fee ada.
Walaupun tidak eksponensial ya.
Kisarannya itu berapa sih? Pengen tahu ya kalau sutradara yang biasa-biasa.
Sutradara itu kalau pertama kali mendirect sekarang ya bisa dimulai dari.
Bagaimana perubahan dari penonton Indonesia itu sendiri sejak awal tahun 2000-an?
Dan sekarang dengan era medsos dan lain.
Sebagainya, ini peluang, tantangan, yang jelas peluang untuk promosi jauh lebih cepat.
Jauh lebih efektif, tapi ada perubahan juga kan dalam mereka menerima suatu hiburan.
Dengan begitu banyak gadget yang mereka miliki.
Peluangnya karena market kita masih muda ya.
Masyarakat kita adalah penonton film yang muda, bisa dibilang.
Akses untuk menonton banyak film itu baru terbuka di akhir tahun 90-an.
Seperti yang saya bilang tadi, awal tahun 2000-an lah katakan.
Karena kita masih muda, masyarakatnya sebagai penonton film.
Kita bisa membentuk ini sesuai yang dibutuhkan.
Semoga yang membentuk adalah orang-orang yang memang memiliki pikiran.
Untuk membuatnya menjadi sesuatu yang berjangka panjang gitu, yang sustainable.
Tapi ada juga orang yang membuat film hanya untuk mendapatkan keuntungan sesaat.
Bikin aja bikin film horor yang asal gitu.
Film religi, film nasionalis lagi banyak penontonnya.
Bikin aja ngasal, yang penting orang nonton.
Mungkin tahun depan orang nggak mau nonton lagi karena nggak punya trust lagi terhadap film Indonesia.
Itu peluangnya, jadi masih bisa dibentuk marketnya.
Dan haus akan tontonan termasuk film di Indonesia itu semakin lama semakin tinggi juga.
Justru jadi jumlah penonton yang datang ke bioskop itu semakin lama semakin meningkat, Joko melihat atau?
Kalau penonton bioskop jelas meningkat karena tahun lalu 2018 kita menjual hampir 51 juta tiket untuk film Indonesia saja.
Dibandingkan dengan tahun sebelumnya, tahun 2017 itu hanya sekitar 30.
Jadi peningkatannya luar biasa. Luar biasa ya.
Itu kenapa? Karena memang filmnya kualitas, trustnya.
Dari penonton untuk film Indonesia meningkat.
Meningkatnya karena apa?
Karena banyak film-film yang ketika mereka tonton, mereka ingin balik.
mereka balik lagi
Jadi customer, returning customer yang melihat film Indonesia ternyata bagus.
Dan mereka kan bisa wah nonton ini.
Ya, jadi berarti kalau tahun 2018 film Indonesia meningkat penontonnya, berarti tahun 2017 banyak film-film Indonesia yang membuat mereka ingin kembali lagi gitu.
Tapi challenge-nya juga adalah karena bikin film itu bukan cuma beberapa orang.
Banyak orang bikin film di Indonesia.
Setahun itu film Indonesia produksinya bisa 180 judul.
Ditayangkan di bioskop sekitar 130-140 judul.
Bisa dikatakan film yang hanya mengotori layar bioskop gitu.
Jadi begitu diputar di bioskop, orang akan melihat, oh film Indonesia nggak bagus ya.
Jadi challenge-nya adalah bagaimana kita.
Mencoba untuk membuat filmmaker-filmmaker Indonesia yang membuat film sekarang secara aktif.
Harus punya collective kesadaran bersama bahwa membuat film ini tidak boleh hanya memikirkan bisnis dalam jangka panjang.
Tapi harus dilakukan segala sesuatu yang bisa membuat this industry more sustainable.
Itu sih tantangan yang paling besar bagi.
dan kuncinya mungkin kualitasnya
Semakin banyak penonton diekspos dengan film film yang berkualitas.
Mereka semakin picky, semakin paham ini film mana yang berkualitas, yang mana yang kurang berkualitas. Nah,
Adanya Netflix dan kemudian juga mungkin piracy ya, bajakan dan lain sebagainya.
Ini semakin ini salah satu tantangan atau justru peluang karena orang bisa menonton film Anda itu di mana mana?
Kalau saya di Indonesia ya, di beberapa negara mungkin berbeda.
Tapi di Indonesia saya berpikir layar kecil itu bukan musuh bagi film di bioskop.
Karena tentunya pengalaman menontonnya berbeda.
Ketika orang menonton bioskop, mereka ingin mendapatkan suatu collective experience socially.
Karena nontonnya bareng-bareng, reaksinya juga bareng-bareng.
Mereka nonton sambil makan popcorn dan mereka nonton bersama orang-orang yang tidak mereka kenal.
Ketika kita nonton di ruang keluarga bersama orang yang kita kenal dan bisa di post kapan aja.
Dan kita tidak merasa ada urgency untuk mematok kepala kita, mata kita langsung ke layar selama 2 jam durasi film. Gitu.
Kalau di bioskop harus tahan kencing apa segala macam.
Dan menurut saya OTT platform ini berguna buat filmmaker kalau misalnya mereka, ya filmmaker juga manusia, punya kebutuhan.
Bisa lebih banyak project mereka kerjakan untuk mendapatkan penghasilan.
Jadi bisa lebih apa ya, bisa lebih hidup lah gitu.
Jadi OTT is good, Netflix apa segala macam.
I think itu akan lebih melengkapi ekosistem perfilman.
Jadi bukan suatu apa namanya, musuh buat film yang di bioskop. Bajakan Semakin.
Hilang sekarang ya.
Betul. Jadi sekarang OTT udah semakin gampang untuk diakses.
Bajakan juga murah ya.
Bajakan juga sekarang sudah berkurang sekali. Kalau
Dan juga sekarang kan siapa yang mau beli.
Netflix misalnya, sekarang cuma berapa, 5 dolar per bulan. CD dan lain sebagainya.
Ribu rupiah.
Dan OTT lokal itu lebih murah lagi.
Bisa kayak 15.000 per bulan atau sekarang mungkin banyak yang masih gratis.
Jadi memang ini mengikis pembajakan juga.
Dari segi bisnis.
Ini kan bukan hanya penyaluran kreativitas dan lain sebagainya.
Dari tahun ke tahun ini bagaimana?
Apa yang menjadi sumber terbesar dari income?
Dan sejauh mana kesuksesan.
Karena saya lihat ini kalau sutradaranya sukses pasti nanti juga sponsor juga kan ingin ikut berinvestasi.
Ya contohnya dengan membuat ya memberikan funding terhadap proyek-proyek yang kolosal.
Yang epic films, yang durasinya 3 jam, yang sequelnya banyak.
Tapi sayangnya sutradara itu hampir di semua film Indonesia bukan merupakan investor.
Jadi kalau filmnya laku, berhasil secara komersil, tentunya keuntungannya akan lebih dirasakan oleh pemilik perusahaan dan para investor.
Jadi kalau sutradara itu lebih hidup dari fee.
Hidupnya lebih dari bayaran atas.
Pekerjaannya di film.
Jadi honorarium sebagai penulis, sebagai saudara, tapi.
Jadi misalnya jumlah penonton yang membludak dan itu.
Tentu uangnya semua ke investor sama ke perusahaan.
Nggak ada misalnya royalty at least.
Jadi kalau misalnya 5%
Biasanya kalau misalnya ada bonus itu akan dibicarakan di depan.
Tapi tidak semua filmmaker dapat.
Ada filmmaker yang berpikir nanti kalau filmnya nggak laku gimana?
Jadi ya mending dibayar di depan aja lah.
Gitu ya. Ada juga yang mungkin dibayar di depannya tidak begitu besar tapi mengharapkan bonus di belakang.
Tapi dari tahun ke tahun ada peningkatan dong seorang Joko dengan karyanya yang luar biasa.
Walaupun tidak eksponensial ya.
Kisarannya itu berapa sih?
Pengen tahu ya. Kalau sutradara yang biasa-biasa.
Saudara.
Sutradara itu kalau pertama kali mendirect sekarang ya bisa dimulai dari mungkin untuk film layar lebar bisa 50 juta, 75 juta.
Itu untuk bekerja selama 3 bulan, 4 bulan.
Jadi nggak begitu besar untuk yang pertama banget ya.
Tapi untuk yang lebih senior mungkin bisa lebih.
Joko mungkin bisa ratusan juta dong sekarang.
Ini suatu profesi yang orang bisa
Kebetulan saya bikin film itu nggak sering.
Ada yang membuat film bisa setahun dua film, tiga film, itu banyak ya filmmaker.
Tapi saya itu bikin film paling banyak satu tahun sekali.
Dan baru 2 tahun ini saya bikin film setahun sekali.
Tahun lalu saya bikin Gundala, tahun ini bikin Perempuan Tanah Jahanam.
Tapi tahun 2018 saya nggak bikin film.
tahun dua ribu tujuh belas saya gak bikin film
Jadi uang yang saya dapatkan dalam memproduksi sebuah film harus dipirit-pirit supaya cukup untuk 2 tahun.

Ada kegiatan.
membuat untuk netflix misalnya
jadi penulis atau pemeran dan lain sebagainya
Ketupat. Jadi penulis atau.
Tidak pernah berusaha untuk memiliki signature, ciri khas.
Karena nanti akan terjebak kita mau mempertahankan ciri khas dan style.
Jatuhnya tidak akan menjadi film yang honest, tapi jadi film yang pretentious.
Your biggest dream sekarang? My biggest dream. Sekarang saya lihat ini di Indonesia itu begitu banyak ya sutradara muda yang karyanya juga.
Bagus, kita ikut bangga lah. Karena ya saya masih ingat di tahun 90-an gitu, awal tahun 2000.
Itu seolah olah ada paceklik ya kalau kita dibanding dengan India misalnya yang karya.
Film nasionalnya itu kan bisa ratusan. Kira-kira apa yang diinginkan? Karena Hollywood misalnya.
Kita sekarang berkiblatnya selalu ke sana. Secara bisnis ya. Sebenarnya it's the most
Expensive business ya. Bintangnya juga bayarannya luar biasa. Kita kira-kira akan bisa ke arah
Itu enggak? Di Indonesia dalam waktu dekat atau lumayan panjang tidak akan bisa mencapai seperti.
Hollywood karena secara bisnis, seperti yang saya bilang tadi, marketnya baru Indonesia.
Bollywood itu memiliki Ya, Bollywood itu memiliki cinema culture yang sangat besar dan Itu semua kan lokal.
Tidak pernah berhenti. Jadi kebiasaan menonton film di India itu sudah terbentuk dari puluhan tahun yang
Lalu dan tidak pernah ada interupsi yang membuat cinema culture ini berhenti. Kalau di Indonesia.
Tahun 70-an 80-an.
Itu cinema culture kita meningkat, orang banyak nonton ke bioskop, walaupun bioskopnya terbatas. Jadi.
Zaman dulu film yang paling banyak ditonton itu hanya sekitar 200 ribu penonton, 300 ribu penonton.
Kalau sekarang mungkin bisa 5 juta, 4 juta. Jadi bioskop zaman dulu sedikit, tapi occupancy rate-nya
Dalam satu pertunjukan mungkin tinggi. Jadi cinema culture zaman dulu tinggi, tahun 70-an 80-an, tapi
Film Indonesia banyak, tapi film luar terbatas, dan film Indonesia itu banyak yang tidak memiliki.
Kualitas yang bisa membuat viewingship sustainable. Tahun 90-an, cinema culture Indonesia berhenti sama.
Sekali. Iya, mati suri. Tidak ada orang pergi ke bioskop, bisa dibilang ya. Film Indonesia mati suri dalam.
Satu dekade. Ini disebabkan karena awal tahun 90-an itu TV swasta mulai muncul.
Dan mereka itu menayangkan film-film Hollywood, Hong Kong secara gratis.
Nah, karena film Indonesia tahun 70-an 80 banyak sekali proteksi dari pemerintah. Karena zaman dulu.
Kan kalau mau import tiga film luar harus bikin film Indonesia. Jadi banyak film Indonesia yang dibuat.
Bukan oleh filmmaker, tapi hanya untuk kepentingan bisnis. Ketika film-film Hollywood
Munculan di TV-TV swasta, orang berpikir, orang Indonesia, ini filmnya bagus-bagus, keren-keren.
Ngapain kita nonton film di bioskop bayar, nonton TV gratis. Dan filmmaker Indonesia gagal memenuhi
Demand untuk kualitas yang lebih baik pada waktu itu. Jadi film Indonesia mati suri, orang berhenti ke
Bioskop karena memang film Indonesia tidak bisa memberikan sesuatu yang bisa bersaing dengan apa.
Yang mereka lihat secara gratis di TV gitu. So cinema culture stop tahun 90-an. Dan itu untuk revive selama 10 tahun.
Itu susah. Itu yang membuat kita pasarnya juga sekarang harus ditata ulang. Tahun 2000-an orang percaya sama film Indonesia mulai, karena ternyata film Indonesia dibuat oleh orang-orang yang mengerti apa yang diinginkan oleh masyarakat mulai membuat film. Tapi kemudian banyak pembonceng yang membuat film hanya untuk mencari uang. Gitu. Jadi trust film Indonesia di mata penonton berkurang lagi. Jadi selalu di reset, reset, reset.
That's why saya bilang cinema culture di Indonesia sering berhenti dan sering harus di reset.
Karena memang produknya tidak bisa membuat viewership dan culture-nya ini sustainable. Came in.
Terakhir ya, Joko, ke depan.
Apa rencana Anda? Dan Anda sendiri sering melihat ke belakang, merefleksikan perjalanan.
Kadang-kadang kalau kita lihat sebuah film yang kehadiran sutradaranya itu begitu kelihatan.
Bisa terperangkap kepada suatu.
Oh, ini film si A gitu. Karena memiliki reputasi atau signature.
Untungnya saya tidak pernah mencoba untuk punya signature atau ciri khas dalam film saya.
Jadi kalau saya bikin film, bikin film aja.
Jadi bisa bikin apa saja.
Dan kalau misalnya ada orang yang tadinya suka sekali dengan, sudah mengikuti film saya dan suka, dan ketika saya membuat satu film yang baru, mereka tiba-tiba bilang, "Ini kok nggak kayak filmnya Joko Anwar?"
Karena berarti saya sebagai filmmaker berani keluar dari label yang diberikan oleh masyarakat.
Kalau ada satu kalimat yang mencerminkan signature-nya itu Joko Anwar di setiap film.
Terus terang saya nggak tahu.
Yang memberitahu bahwa saya punya signature itu biasanya penonton.
Mereka bilang dalam semua film Joko Anwar ada orang hamil, ada social commentary.
Itu memang benar.
Saya tidak pernah berusaha untuk memiliki.
Karena nanti akan terjebak kita mau mempertahankan ciri khas dan style, jatuhnya tidak akan menjadi film yang honest, tapi jadi film yang pretentious.
Your biggest dream sekarang?
My biggest dream, bisa punya sekolah film.
Di mana anak-anak yang belajar filmnya dapat beasiswa oleh sponsor, tapi diseleksi dengan sangat ketat sehingga yang masuk benar-benar anak-anak yang memiliki potensi.
Menjadi filmmaker yang bagus.
Mudah-mudahan ada yang denger ya.
Kalau misalnya ada penyandang dana yang mau bikin sekolah film.
Kadang-kadang ketika kita terlalu asyik bekerja, kita lupa bahwa ya kita punya obligasi kepada humanity untuk membuat, to make the world a better place.
Kalau misalnya Kalau misalnya Kalau misalnya para anggota DPR atau politikus yang hanya berpikir untuk dirinya sendiri, sedikit saja berpikir bahwa mereka tidak hidup sendiri. Klise tapi memang penting. World peace.
Mereka juga harus membuat dunia ini lebih aman buat anak-anak mereka nanti, keluarga mereka dan sebagainya.
Mereka mungkin akan setidaknya berpikir dua kali untuk melakukan hal.
Nggak tertarik jadi politikus? No.
Saya tidak akan pernah jadi politikus.
Tidak akan pernah mau jadi anggota DPR apa pun itu.
Banyak orang menerima pekerjaan padahal mereka tahu mereka tidak punya kapabilitas dan kapasitas di situ.
Dan akhirnya akan menjadi sampah ya.
Sampah di profesi itu gitu.
Karena profesi harus dijunjung, isinya harus orang-orang yang profesional dan excellent di bidangnya.
Begitu mereka masuk, mereka akan menjadikan.
Misalnya mereka mau jadi politikus, mereka nggak punya kapabilitas, nggak punya ilmu untuk bahan mereka untuk jadi politikus.
Mereka bilang mereka mau membuat politik ini lebih baik.
Ya nggak bisa, karena mereka nggak punya kapabilitas dan kapasitas gitu.
Terima kasih, Kak Desi.
Good luck dan kita juga harapkan Joko sebagai seorang yang banyak sekali ya.
Kalau tantangannya berkontribusi.
Saya rasa Joko kontribusinya luar biasa.
Karena memberikan hiburan yang menurut saya secara pribadi kan sebagai orang yang sering menonton filmnya itu berkualitas.
Tapi yang lebih penting lagi membuat kita berpikir.
Jadi bukan hanya kita terhibur, tapi membuat kita berpikir, membuka mata kita terhadap apa yang terjadi di sekitar kita.
Tapi juga kalau saya secara pribadi lebih menarik lagi mengenal lebih jauh lagi apa kira-kira yang memotivasi membuat seorang Joko Anwar itu.
Terima kasih juga atas perhatian.
Dan Anda jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com.
Dan juga bisa dapat disaksikan di kanal YouTube kita, Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.